Sebuah video tentang seorang ibu yang menangis di samping sapinya yang mati.
Menjadi viral di media sosial.
Diduga sapi ini mati terjangkit wabah penyakit mulut dan kuku.
Setelah diunggah oleh akun Twitter.
Banyak peternak sapi di Jawa Timur.
Yang menyampaikan kekhawatiran atas merebaknya penyakit ini.
Bagi mereka, sapi bukanlah sebatas hewan peliharaan.
Di pedesaan yang mayoritas bermata pencarian petani.
Sapi adalah salah satu investasi terbesar.
Sementara di Surabaya beredar video yang menunjukkan puluhan ekor sapi lemas tak berdaya.
Di rumah potong hewan Surya Pegirian, Surabaya.
Sejumlah netizen menduga bahwa sapi-sapi ini terkena wabah penyakit mulut dan kuku.
Yang saat ini banyak menyerang ternak.
Namun hal ini dibantah oleh Direktur Utama RPH Surya Fajar Isnugroho.
Ia menyebut bahwa sapi-sapi tersebut.
Merupakan sapi afkir atau sudah tua dan tidak produktif.
Serta bebas dari wabah PMK.
Fajar menambahkan bahwa puluhan sapi itu merupakan sisa dari pemotongan yang belum sempat dipotong.
Jadi kemarin video viral tentang sapi-sapi yang kondisinya ambruk di RPH memang benar.
Tapi itu adalah sapi-sapi yang tidak memiliki gejala klinis PMK.
Artinya sapi-sapi itu adalah sapi-sapi akhir, sapi yang tidak produktif.
Sapi tua yang tidak bisa berjalan dan masuk ruang potong untuk segera dipotong.
Penyebaran penyakit mulut dan kuku atau PMK yang terjadi saat ini benar-benar membuat peternak sapi terpuruk.
Selain harga sapi turun karena banyaknya sapi di Jawa Timur yang terjangkit PMK.
Permintaan hewan kurban untuk perayaan Idul Adha di Pacitan hingga hari ini masih.

Slamet Haryanto, peternak sekaligus pedagang di Kecamatan Pacitan, mengaku penyebaran

Perputaran ekonomi terganggu.
Kini dia harus merugi hingga jutaan rupiah karena sudah mengeluarkan banyak biaya untuk menggemukkan sapi.
Tapi pembeli nyaris tidak ada. Tim Liputan, CNN Indonesia.